Tapi alhamdulillah pendaftaran permohonan PHPU paslon 03 Pak Ganjar dan Pak Mahfud sudah selesai.
Kemudian garis miring 03.
Saya hanya ingin menyampaikan terima kasih kepada teman-teman di Mahkamah Konstitusi.
Pendaftaran yang kami lakukan pada hari ini.
Memang masih ada bukti-bukti yang belum ya.
Tapi malam ini insya Allah kita akan lengkapi bukti-bukti yang belum sempat ya.
Jadi insya Allah malam ini itu akan dilengkapi.
Dan kita akan siap untuk bersidang ya.
Pada jadwal yang ditentukan oleh MK.
Nah, saudara-saudara, permohonan kami cukup tebal, ya.
Tentu ada posita seperti biasa.
Menjelaskan beberapa hal secara sangat umum.
Karena secara detail nanti akan kita sampaikan pada persidangan di MK nantinya.
Seperti juga sudah diungkapkan di media.
Kepada pasangan paslon 02.
Yang menurut hemat kami.
Telah didaftarkan dengan melanggar ketentuan hukum dan etika.
Dan itu sebetulnya sudah dikonfirmasi oleh MKMK.
Tapi saya tidak ingin detail mengenai hal ini.
Saya hanya ingin memberikan semacam.
Kemudian juga tentu karena ada diskualifikasi.
Pemungutan suara ulang di seluruh TPS di Indonesia.
Membatalkan keputusan KPU yang
Mengadminister, menyelenggarakan pemungutan suara ulang.
Apa sih sebetulnya persoalan yang kita hadapi?
Dalam kehidupan kita berbangsa dan bersejarah.
Kita ini mau membawa bangsa ini ke mana?
Dan kita tidak ingin itu diinjak-injak.
Asal muasal ini semua adalah.
Membuahkan abuse of power.
Nah, ini yang menjadi inti dari persoalan.
Kebangsaan dan kenegaraan yang kita hadapi ini.
Nah, Anda bisa lihat putusan MKMK.
Putusan DKPP dan sebagainya.
Nah, ramifikasinya yang lain apa?
Dan kriminalisasi kepala desa.
Yang begitu banyak kita saksikan di banyak tempat.
Dan ikut berkali-kali ke daerah.
Kriminalisasi dan intimidasi yang dilakukan.
Ini hanya sebagian dari apa yang kami muat.
Tidak bisa diterima sama sekali.
Ada lagi isu masalah DPT bermasalah.
Saya tidak ingin mengungkapkan itu semua.
Bola itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Bola itu ada di Mahkamah Konstitusi.
Dan MK itu adalah.
MK itu mesti melaksanakan konstitusi.
MK itu mesti melaksanakan hukum.
Apakah dia akan bisa bertahan sebagai Mahkamah Konstitusi?
Atau akan menjadi kepanjangan tangan kekuasaan.
Nah, saya kira sih terpulang kepada MK.
Di panggung sejarah Indonesia.
Ini beberapa hal yang saya ingin sampaikan.
Tentu kalau saudara bicara mengenai tujuan kami, ya.
Tentu kami ingin memenangkan ya.
Karena kami yakin kita punya dukungan.
Pemilih yang cukup banyak.
Saya tidak pernah percaya bahwa.
Kalau saya mendengar denyut nadi.
Tidak ingin ya mengungkapkan ya banyak hal.
Bagi mereka yang datang ikut kampanye.
Mereka akan merasakan denyut nadi itu.
Ini tidak semata-mata soal Ganjar dan Mahfud.
Bebas, rahasia, jujur, dan adil.
Kalau itu tidak adil dan tidak fair.
Buat kami, pertaruhan yang paling besar.
Dari apa yang kita lakukan di MK ini.
Bagaimana kita menyelamatkan demokrasi?
Bagaimana kita menyelamatkan Indonesia?
Dan apakah kalian mau punya masa depan?
Apakah kalian mau punya masa depan yang tidak, ya?
Tapi sebelum saya menerima tanya jawab dari Anda,
Memang sudah ada jadwalnya pada MK ya.
Saya sudah diberitahu bahwa putusan MK itu akan dibuat pada tanggal 22 April.
Pada tanggal 27 itu sidang pertama.
9.30.

Itu kita dapat dari banyak daerah.
Jumlahnya itu mungkin sekitar 30 ya.
Dan ahli kita ada sekitar 10.
Kalau Anda tanya bagaimana melindungi saksi-saksi.
Ya, tentu tugas kita semua.
Terutama aparat keamanan untuk melindungi saksi-saksi.
Karena saksi-saksi tidak boleh diintimidasi.
Dan saya minta semua pihak untuk bekerjasama melindungi saksi.
Tapi siapa pun tidak boleh intervensi terhadap saksi-saksi akan hadir. Terima kasih.